Foto yang burem semua.
Jangan suka sirik begitu, juragan papi.
Sirik tanda tak mampu.
Udah, actingnya udah.
Yang nyambi jadi tukang kebun taman kota.
Udah, sana pulang ntar jadi ketahuan jadi artis.
Bisa kan sekali-kali acting jadi artis?
Artis juga banyak kok acting. Menghayati perannya. Oh, Emang kayak apa sih di lokasi syuting? Iya. Saya
Acara ikutan syuting. Produser. Produser. Oh iya, maksudnya produser. Iya. Hati-hati, beda banget itu. Ih, Papi, orang ganteng salah sedikit kan nggak apa-apa.
Tapi Mami, mendingan jangan ikut syuting deh.
Ntar kameranya kebakar lagi.
Juragan Papi juga jangan.
Kalau artisnya mah.
Udah yuk keluar cari angin.
Enggak lah, di sini aja rumahnya gede. Rumahnya gede.
Aneh-aneh aja tingkah artis.
sebagai tuan rumah yang baik kita harus anterin mereka
Sebagai tuan rumah yang baik, kita harus anterin mereka.
Kalau sampai masuk infotainment terus nama kita jelek.

Ayo, ayo.
Harus diantar.
Jangan lupa ke sini lagi ya.
Gak apa-apa kok makanannya dihabisin juga.
Siapa sih ini yang nelpon?
Kenapa gak saya aja yang dipanggil?
Dasar tukang kebun taman kota.
Untung tuh artis segera pergi.
Tambah satu lagi saingannya.
Saya lupa minta tanda tangan.
Jangan norak, malu maluin saya aja.
Iya, Pi.
Tadi kan udah foto-foto sama dia.
Fotonya mana? Fotonya tadi mana? Iya.
Foto aku juga ada tadi kan.
Ih, kok gini sih?
Muka hancur aja selfie-selfie sama artis.
Foto yang burem semua.
Jangan suka sirik begitu, juragan papi.
Sirik tanda tak mampu.
Udah, actingnya udah. Lu.
Yang nyambi jadi tukang kebun.
Udah, sana pulang ntar dia ketahuan jadi artis.
Bisa kan sekali-kali acting jadi artis?
Artis juga banyak kok acting.
Udah mirip kan sama Rizky Aditya?
Lo udah mirip Rezky Aditya.
Udah, urusan gua udah kelar sama lu.
Udah lu pulang sono.
Ketahuan lu.
Udah pulang sana. Mana bayarnya?
Kok pakai recehan segala?
Ih, berisik lu, recehan juga duit.
Udah hitung dulu sana.
Kok cuma segini? Katanya mau ngasih 3 juta.
Ini 300.000 juga masih kurang.
Udah ngutang dulu aja.
Bayarnya besok ya kurangnya ya.
Gak bisa gitu dong.
Nih, gue tambahin lagi nih.
sewa sama temen rp lima puluh
Ongkos taksinya mana? 100.000 bolak-balik.
Udah lu pulang sana naik ojek.
Artis seganteng gue naik ojek.
Gua kasih gocap.
Lu minta-minta lagi, gua gibeng lo.
Minta-minta. Emang gue tuh nggak minta-minta?
Salah sendiri nyuruh gue jadi artis.
Untuk PDKT sama lo. Udah, sana, sana.
Udah sana pulang pulang.
Habis deh persediaan gue.
Gara-gara pencitraan begini nih.
Tapi gue kan mau jadi TKW ke Hong.
Naik kapal, pesawat.
Kejar-kejar siapa sih dia?
Siapa naruh pagar di sini sih?
Mimpi apa ya semalam kedatangan artis sekali berizki?
Nanti mau cerita sama ibu-ibu arisan, pasti mereka ngiri.
Senang juga ya.
Dah, apalagi dibandingin sama saya.
Kalah jauh dia mah.
Terus, terus ngomentarin diri sendiri.
Bukannya ngomentari mami.
Mami udah capek-capek dandan kayak gini.
Ini namanya kekinian. Oke nggak, Pi?
Ya, mau jujur atau mau dirayu?
Iya, maksudnya papi apa sih?
Kalau mau dirayu, Mami jauh lebih cantik daripada Eli.
Ih, Papi ah.
Kalau mau jujur, Mami lebih cantik dari.
Dia cantiknya tuh mutlak pasti.
Maksud saya, Centini memang cantik.
Tapi jauh dong dibanding sama Mami.
Mami itu ibarat buah ranum.
Mateng di pohon.
Pluk, jatuh saking matangnya.
Oh, maksudnya papi, mami udah tua.
Terus buahnya jatuh, busuk gitu. Iya.
Mami jangan salah paham nih, jangan salah paham ya.
Mau dijewer sama mami atau jewer kuping sendiri?
Iya, udah, sendiri aja.
Diajak ngomong sama istri malah gak diperhatiin.
Tangannya ke atas.
Entah dulu, jangan bisa misi aja lo.
Apaan sih? Orang cuma pengen lihat doang. Sih.
Pites juga nih anak nih.
Siap-siap mau dibilang ganteng.
Anak dari simpenan papi ya?
Apa sih simpenan?
Di bank simpanan duit.
Tapi nggak mungkin sih, itu anak ganteng.
Kamu kan buluk.
Juragan Mami jangan begitu dong.
Kalau mau ngeledek jangan main fisik.
Saya tahu saya buluk.
Itu si Eli boleh diledekin begitu.
Siapa tuh Eli?
Itu saudaranya Centini, juragan Mami.
Kok tangannya diturunin? Bilang.
Anaknya siapa?
Dia punya.
Lah, bapaknya siapa?
Jadi sedikit agak perih matanya.
Apa mama digodain sama cowok? Sini, biar Sule yang bales. Sini.
Yaudah, gak usah nangis lagi ya, Mah. Nanti cantiknya hilang loh.
Udah, Tin, ngaku aja. Nangis kenapa sih?
Gak nangis, Mbak. Sampai iki ono ae.
Cuma tadi lagi sedih aja, sedikit. Tapi sekarang udah enggak kok.
Nah, Tin, Tin, Tin, yuk gue dandanin Tin yuk.
Gue dandanin biar cantik gini-gini.
Yuk Tin, yuk, yuk, yuk.
Centini mau beres-beres dapur dulu ya.
Soalnya masih belum beres.
Nih, lu lihat muka gue.
Gak kayak muka lu, buluk.
Enggak.
Ada yang gak percaya sama gue? Lihat dong kecantikan gue nih.
Kan sudah nggak perlu ngomong lagi.
Lagian juga Mas Bobi nggak perlu khawatirin Centini lagi.
Kalau Mas Bobi bikin kamu sedih.
Centini udah gak apa-apa kok, Mas.
Malah Centini yang minta maaf.